Siapa di antara Anda yang hobi berkuliner ataupun berburu fashion?
Nah, ada rekomendasi tempat untuk Anda yaitu Tebet yang dinamakan surga bagi pemburu fashion dan juga kuliner.
Kawasan yang dikenal sebagai tempat nongkrong anak muda ini berjejer distro atau toko pakaian yang menjamur di sepanjang Jalan Tebet Utara Dalam.
Geliat usaha distro di Tebet semakin masif pada tahun 2004.
Lalu seperti apa suasananya saat ini?
Produser lapangan CNN Indonesia Rafis Arinugraha memiliki laporannya untuk Anda.
Kawasan Tebet atau mungkin lebih dikenalnya sebagai tempat pusatnya anak-anak Jakarta Selatan yang gaul-gaul.
Nah, kalau dulu mungkin ini merupakan pemukiman warga, tapi sejak tahun 2000-an awal, mungkin sekitar tahun 2004 sudah bertransformasi sebagai pusat berbelanja atau pusat pakaian bagi anak-anak muda.
Nah, tepatnya di Jalan Tebet Raya.
Raya Utara Dalam nih, sepanjang 1 km dari depan hingga ke belakang saya, ini berdiri mungkin sekitar seratusan distro.
Nah, tapi sekarang kondisinya berdasarkan hasil pantauan kami tadi sejak pukul 19.00 memang kawasan ini sudah tidak seramai dulunya.
Kalau dulu mungkin bisa dilihat jalanan ini ramai oleh diramaikan atau macet mungkin ya karena pengunjung hilir mudik mencari pakaian atau sekedar nongkrong-nongkrong di tempat-tempat gaul yang ada di sini.
Nah, tapi perkembangannya hingga sekarang ini memang sudah cukup landai.
Untuk melihat lebih lanjut, kita bisa lihat nih di sebelah kiri saya sudah berada di salah satu distro yang berada di pinggir jalannya.
Nah, padahal kalau kita berbicara mengenai distro ini memang masih cukup banyak, ada sekitar 8 toko yang masih berdiri dan yang dijajakan pun lumayan banyak nih.
Seperti yang bisa lihat di sini ada celana-celana, ini celana-celananya bagus-bagus, ada chino, ada jeans juga.
Nah, kalau ini ada kaos, untuk pakaian atasnya ada kaos dan juga di belakang saya ini ada kemeja.
Kemeja yang rasanya pasti masih sangat cocok untuk dikenakan oleh anak-anak muda.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut, saya mau berbincang-bincang dengan langsung oleh pedagangnya yang ada di sini.
Selamat malam, dengan Mas siapa nih, Mas?
Mas Andre, sejak tahun berapa nih Mas sudah berjualan di kawasan Tebet?
Oke, kalau 2001 udah sekitar 22 tahun, udah cukup lama ya, Mas.
Apa yang membuat Mas Andre bisa bertahan jualan di Tebet?
Karena satu ya buat.
Keluarga, menghidupi buat keluarga, buat ibu, ya buat diri sendirilah gitu.
Mas, kira-kira perbedaannya dulu dari 2001 hingga sekarang yang paling terasa oleh Mas Andre seperti apa perubahannya, Mas?
Kalau dulu sih enak banget ya.
Kalau dulu sih rame banget.
Banyak pembeli juga, macet juga.
Yang mundar mandir tuh dari ujung ke ujung tuh rame banget pokoknya.
Kalau buat sekarang-sekarang jauh banget.
Beda banget sama yang sekarang gitu.
Berarti udah jauh lebih sepi ya Mas Andre ya?
Nah, kira-kira apa sih Mas yang membuat kawasan Tebet ini udah berkurang peminatnya?
Ya mungkin satu ya karena sebabnya karena COVID.
Itu yang satu.
Jadi Tebet sekarang udah nggak kayak dulu lagi.
Mas, ini kan sudah digempur oleh penjualan online juga sudah ada, Mas.
Kira-kira dari Mas Andre, langkah seperti apa nih Mas yang Mas Andre lakukan supaya masih bisa tetap berjualan hingga ke depannya?
Ya, intinya harus diperbanyakin langganan ya.
Kalau misalkan kita ngandelin online juga, kan belum tentu juga rame gitu kan.
Intinya sih ya kita bertahan sama banyakin langganan aja gitu aja, Kak.
Oke siap, terima kasih banyak Mas Andre.
Semoga nanti semakin laris lagi ya Mas Andre.
Oke, itu tadi salah satu keluh kesah dari para pedagang yang ada di sini yang memang menyatakan bahwa kawasan Tebet ini sudah mulai sepi.
Padahal kalau dulu memang beberapa faktor pendukung yang menyebabkan kawasan Tebet ini.

Selain begitu banyak berdirinya distro,
Kawasan Tebet ini merupakan salah satu kawasan yang cukup strategis.
Bahkan tadi untuk menyampai di kawasan Tebet ini, saya cuma menempuh perjalanan 500 meter atau 7 menit berjalan kaki dari stasiun Tebet.
Mungkin karena itu para pengunjung itu masih cukup ramai datang ke sini.
Dan juga selain itu memang distro-distro yang berada di sini menawarkan begitu banyak pilihan pakaian seperti produk kaos, kemudian celana, jaket, bomber.
Dan aksesoris lainnya yang memang masih diburu oleh anak-anak muda.
Raffi Sari Nugraha, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.